Nah, bagi Anda yang mungkin gemar berolahraga seperti kita-kita gini ya, Lydia, rajin.
Dilihat ya dari body kita sekarang.
Mungkin agak bosan dengan olahraga yang sekarang sedang digeluti.
Nah, ini ada alternatif yang lain, namanya pound fit yang menjadi olahraga baru yang sedang digemari masyarakat muda saat ini.
Perpaduan gerakan yang dilakukan ini dengan gerakan seperti menabuh drum dengan alunan musik energik.
Membuat olahraga ini menjadi pilihan yang kayaknya cukup menarik ya.
Iya, apalagi kalau dilihat ya, ini juga bisa cocok untuk indoor dan juga outdoor.
Untuk mendukung juga cuaca yang saat ini gampang berubah-berubah.
Tidak menentu, apalagi kalau kita lihat BMKG kan di Jakarta diprediksi sore hari nanti akan hujan.
Jadi jika Anda ingin mencoba olahraga ini, Anda bisa menyimak informasi ini.
Dan kita lihat dulu ya, olahraga ini sebenarnya menjadi salah satu yang dipertunjukkan dalam Bali Spirit Festival 2019 beberapa waktu lalu.
Enak aja sih, energize, terus juga it's a good workout ya.
Keringetan juga, terus juga hampir kayak clubbing juga.
Fit atau olahraga pound merupakan salah satu alternatif olahraga.
Pilihan di Bali Spirit Festival 2019.
Stick drum atau yang disebut ripstick menjadi ciri khas dalam olahraga yang populer di Indonesia sejak tahun 2011 ini.
Diiringi dengan musik pop kekinian, para peserta mengikuti gerakan-gerakan pound yang terinspirasi dari gerakan yoga dan pilates.
Rima Melati Adams merupakan salah satu penggemar Pound.
Hal ini pun menginspirasinya untuk mengambil pelatihan untuk menjadi instruktur pound di tahun
Karena kamu bener-bener gebuk ya, gebuk lantai.
Kamu have fun, lagunya juga lagu masa kini.
Gitu kan. They don't only have old songs, they have new songs. Not only rock songs, they have pop songs, and it's everything.
So, and I thought that I should spread this pound because it's fun for everyone.
And Pound itu bukan hanya untuk anak-anak muda. I mean, I'm not that young.
Either gitu. It's for all ages.
Pas Rima ambil training itu, I said, "Look, I think I have to spread this pound even more di Indonesia."
Selain dapat bermain dengan stick drum, latihan pound juga dapat melatih koordinasi tubuh menjadi lebih baik.
Gerakannya yang energik juga menjadi pilihan olahraga kardio atau olahraga aerobik untuk melatih kekuatan otot.
Para peserta PON di Bali Spirit Festival ini banyak yang pemula.
Namun hal ini dirasa tidak menjadi kendala karena gerakan Paun termasuk mudah diikuti.
bagus untuk pemula
Yeah, it's easy to follow. It's really energetic.
Exhausted. I think this is a good pace because
Festival like this, there are many classes to go to, so I think.
This is just nice for us to go and experience other classes. But
It's good to work up a sweat.
Latihan pound biasanya dilakukan dengan durasi 45 menit hingga 1 jam.
Dan dinilai dapat membakar hingga 900 kalori.
Irama musik yang membangkitkan semangat dan juga gebukan stick drum dari Poundfit dapat menjadi alternatif olahraga kardio untuk berbagai kalangan.